Pengennya begitu, Bos.
Lo tunggu aja di situ.
Tidak bisa, Bos.
Lu nuduh gue.
Gue jagain warung bentar.
Gua aja kagak bisa.
Gak ada yang dimasak?
Ya ada kalau yang dimasak.
Ya udah lu makan aja kuenya.
Bocah digegares aja ya.
Beta su cari sayang ke mana-mana.
Akunya lagi sebel sama kamu.
Beta pung salah apa?

Yang kesal deng beta.
Kamunya gak ngertiin akunya.
Kamu bukan nanyain kabar aku.
Malah nanyain HP Ani yang hilang.
Beta cuma bantu Caca Ani pung HP yang hilang.
Sekarang beta mau tanya.
Ini surat lamaran kamu.
Kamu tahu sekarang bulan apa?
Iya, tapi lowongan ini dibuka sampai batasnya tanggal 5.
Jadi kamu sudah telat 3 minggu.
Deh, gue pakai telur sama tahu.
Nih, lo kembaliin 3.000.
Emang segitu harganya?
Biar kata gue jarang makan di sini, gue apal.
Gue mau nanya dulu.
Pok, kalau telur harganya berapa, Pok? Tiga.
Masya Allah, tahu sama kayak harga tempe sama bakwan 1.000.
Hah, mati lagi.
Nih, kembalian lo.
3.000. Terus pulsa gua nggak diganti?
Ya, pulsa gua aja habis. Kagak ada yang ganti.
Ini balikin 10 ribunya.
Kok 10.000?
Di jalanan kampung, Bos.
Jalanannya panjang, di mananya?
Apakah abang tahu kita berada di daerah mana?
Katanya di gang 9, Bos.
Eh, kalau nelpon jangan lari-larian.
Saya dikejar Kang Umar, Bos.
saya juga pengen begitu bos
Lo tunggu aja di situ.
Tidak bisa, Bos.
Terus lu nyuruh si cemen ini?
Untuk nyariin gue? Iya.
Gue udah lama, Din.
Gua kagak percaya.
Gue udah insap, Din.
Gue udah insaf.
Gara-gara gue nyopet polwan kagak pakai baju dinas.
Ya mana gue tahu.
Lu tanya aja sama yang lain.
Sebaiknya kita tanyakan saja pada rumput yang bergoyang.
Kalau gitu maafin Sapri udah bikin lo capek.
Capek juga saya, Bos.
Sendiri Bang Ojak?
Memang pada ke mana?
Ya kan saya bilang saya nggak tahu pada ke mana.
Eh, dalam, Mbak.
Bang Ojak tunggu. Ikut.
Bapak tuh keras.
aku lagi bertenang
Tapi aku pengen telepon Ate Kinasi.
HP gue udah gue isi pulsa.
Beneran, pulsanya banyak.
Berarti gak cukup buat curhat sama Tante Kinasi.
Ani.
Kalau lu nggak apa-apain kenapa dia nangis?